Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa meminta semua pihak untuk menahan diri setelah terjadinya kerusuhan yang terjadi di Kota Tanjung Balai dan Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Khofifah meminta tokoh agama dan masyarakat mengawal komunitasnya masing-masing sehingga saat muncul situasi rawan, tokoh agama diharap bisa meredam dan segera berkoordinasi dengan aparat keamanan. Efektif, efisien, transparan, dan tepat sasaran, lengkap dengan dalam.
Khofifah meminta masyarakat untuk menjaga keberagaman dan juga kebinekaan yang menjadi ruh negara kesatuan Republik Indonesia.
Dalam waktu bersamaan terjadi kerusuhan di Kota Tanjung Balai dan Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Di Tanjung Balai, kerusuhan ini dipicu salah paham antara pemeluk agama. Sementara di Kabupaten Karo dipicu penolakan warga setempat terhadap relokasi korban erupsi Gunung Sinabung.
Coba.
Lakukan update.
kami akan melakukan update
Sepertinya ini sesuatu yang berbeda.
Yang katanya ada pengungsi Sinabung lalu ke Polres.
Itu sepertinya sesuatu yang berbeda dengan yang di Tanjung Balai.
Saya ingin update lebih detail.
Jadi bagi saya di Tanjung Balai ini harus menjadi bagian dari kewaspadaan kita bersama.
Bahwa harmoni di antara kehidupan.
Intern dan antar umat beragama tetap harus dijaga, dikawal.